Calon Gubernur Agus Harimurti Yudhoyono mengunjungi warga di Pasar Kramat Jati, Jakarta Timur Selasa pagi.
Bersama tim suksesnya, Agus melakukan kampanye tatap muka dengan warga yang rata-rata berprofesi sebagai pedagang kaki lima di wilayah ini.
Saat tiba, Agus disambut warga sambil berjalan kaki menyusuri pasar.
Selain menyampaikan visi misi dan berdialog singkat, warga juga menyampaikan keluhannya kepada Agus.
Di sini warga mengeluhkan minimnya fasilitas dan petugas kesehatan serta masalah penggusuran.
Agus berjanji akan tetap memperhatikan para PKL setempat dan mengubah konsep pasar lebih baik lagi jika terpilih.
Bahkan saya ingin terus mengembangkan proses sayembara desain seperti itu.
Jadi desainnya harus menarik.
Beberapa saat yang lalu saya setelah berdiskusi panjang lebar dengan komunitas arsitek.
Dan tentu mereka menyambut baik jika ada mekanisme sayembara.
Sayembara ini bukan dalam konteks apa ya, tetapi juga ingin menghadirkan konsep-konsep terbaik dari anak-anak bangsa sendiri begitu.